Libur panjang sebelumnya, jalanan ibu kota lengang.
Liburan untuk memperingati kenaikan Isa Al-Masih dan Isra Miraj.
Membuat warga Jakarta berbondong-bondong keluar kota.
Sehingga sejak libur hari pertama kemarin,
Hingga Jumat pagi, ruas jalan utama ibu kota lengang.
Tidak terlihat antrian kendaraan seperti biasanya.
Ya, seperti di Jalan Gatot Subroto misalnya ada tol dalam kota.
Di Jalan Jenderal Sudirman, Semanggi hingga Tarimnya.
Yang biasanya setiap hari dipenuhi oleh kendaraan.
Kali ini lengang, masyarakat pun mengaku senang sekali.
Dengan kondisi Jakarta yang sepi penghuni.